Pihak pengelola Rumah Sakit Sumber Waras berbicara terkait polemik pembelian tanah Rumah Sakit Sumber Waras.
Mereka mengungkap sejumlah fakta jual beli tanah antara pihak yayasan dengan Pemprov DKI Jakarta yang bertentangan dengan hasil audit BPK.
Dari sertifikat tanah yang dipaparkan oleh Yayasan Kesehatan Sumber Waras tercatat alamat rumah sakit berada di Jalan Kiai Tapa.
Pihak yayasan pun menegaskan bahwa pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah membeli lahannya sesuai dengan nilai jual objek pajak atau NJOP Jalan Kiai Tapa, yaitu sekitar 20 juta per meter persegi.
Pihak yayasan juga menyatakan bahwa lahan Sumber Waras seluas hampir 70.000 meter persegi hanya memiliki satu lembar pajak bumi dan bangunan atau PBB.
Sehingga pada saat dijual, lahan hanya merujuk pada satu NJOP.
Sertifikat tanah yang dipaparkan pihak Rumah Sakit Sumber Waras ini bertentangan dengan hasil
BPK yang menyebut bahwa Rumah Sakit Sumber Waras berada di Jalan Tomang Utara sehingga harus menggunakan angka nilai Tomang Utara yaitu 7 juta per meter persegi.
Pihak Yayasan Sumber Waras juga memperlihatkan akte pelepasan hak dari Rumah Sakit Sumber Waras ke Pemprov DKI Jakarta tertanggal 17 Desember 2004.
Pemprov DKI Jakarta membeli lahan seluas 36.000 meter persegi, sekitar separuh bagian kiri dari lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
HGB. Ini HGB, ya. Dan alamatnya, jadi di sini jelas nama jalan dan persil. Jalan Kiai Tapa, bisa dilihat.